Ledakan di food court lantai 4 Mall Taman Anggrek, Jakarta Barat.
Pada Rabu siang dipastikan bukan berasal dari bahan peledak atau bom.
Berdasarkan pemeriksaan oleh tim Gegana dan Pusat Laboratorium Forensik,
Ledakan terjadi akibat kebocoran pipa gas.
Rabu sekitar pukul 10.30 siang terdengar dua kali ledakan sebelum alarm peringatan berbunyi.
Akibat ledakan tersebut, 12 counter dan 2 restoran rusak parah.
Sejumlah kaca Mall Taman Anggrek juga pecah.
Sementara 6 orang yang terluka telah dibawa ke Rumah Sakit Royal Taruma Grogol.
Kapolres Metro Jakarta Barat, Komisaris Besar Hengki Haryadi mengatakan,
Ledakan tersebut merupakan ledakan mekanikal dan tidak ditemukan bahan peledak di tempat kejadian.
Agar kejadian serupa tidak terulang, polisi akan memeriksa sejumlah saksi, di antaranya pengelola.
Dari tim Gegana sudah melaksanakan penyelidikan di TKP.
Bahwa kita kaitkan antara keterangan saksi-saksi ini.
Salah satu saksi menyatakan bahwa sebelum terjadinya ledakan itu ada suara mendesis.
Kemudian kita kaitkan dengan penyelidikan secara induktif dari Gegana.
Menyatakan bahwa ini ledakan karena jenisnya adalah ledakan mekanik.
Artinya dia disebabkan adanya kebocoran gas dan titik.
Bocornya sudah diketahui.